Siapa tahu ada masalah yang Raya belum cerita sama gue.
Ray, gue boleh ngomong bentar gak sama lo?
Sini aja yuk, Ray. Yang agak sepi.
Cuma gue agak agak gak enak sih sebenarnya nanya ini sama lo.
Lo mau nanya apaan sih?
Salah gue apa coba?
Lo mau cabut enggak kan?
Cuma lagi bete aja, Kal.
Lo tau sih.
Mon, Mon.
Kita mas sebagai biker ya.
Kalau bete tuh ya kalau nggak masalah motor.
Ya paling cewek.
Gue bener-bener lagi bingung aja sama dia, Kal.
dia berusaha ngindarin gue
terus dia ngomong
Dia berubah banget deh.
Yang jelas gue gak ngerti kenapa akhir-akhir ini dia tuh.
Buat dia gue seakan-akan orang baru gitu loh.
Gue mau nganterin dia, dia gak mau.
Gue perhatiin sama dia, dia kayak ogah-ogahan juga.
Gue harus ngapain juga.
Salah gue tuh di mana juga gue gak tahu.
Ya kan aneh aja gitu.
Beda-beda tipis lah sama Cindy.
Kenapa sih, Ndi?
Cindy aneh banget.
Gak bisa nerima.
Alasan kenapa gue tuh kerja sekarang gitu loh.
Di tempat tantenya si Elis.
Nah, Elis itu siapa?
Elis tuh anak SMA Merah Putih.
Oh, anak baru.
Nah, gue sih ya juga baru kenal sama dia kan.
Nah, gue tuh.
Gue tuh jadi pelatih basket.
Di SMA Merah Putih.
Dan kebetulan dia tuh anak basket.
Nah, Elis itu yang ngerekomendasiin gue.
Ke tempat kerja tantenya.
Makanya sekarang gue keterima dengan mudah kan.
Ya karena rekomendasinya dari dia.
Ya, menurut gue sih kalau.
Cindy cemburu sama lo maklumin aja kali.
Lagian juga kan.
Statusnya lo kerja.
Di mana?
Di perusahaan tantenya Elis kan.

Coba ngelamar kerja di perusahaan bokapnya Reva.
Emang udah kenal lama sama Cindy.
Masih dia slow-slow aja.
Bener juga ya lu, Man.
Terus gimana nih kal ya?
Masalahnya asal usul dia bisa bete sama gue aja.
gue gak tau

gue gak tau
Lo tanya ke dia kenapa.
Kenapa dia tuh sekarang begini sama lo.
Gue bakal coba ngomong jujur deh. Ya.
Gimana caranya biar lo bisa balik lagi kayak
Simon gue yang thank you.
Yaudahlah, tunggu dalam aja yuk.
Gue ke tempat foto duluan ya.
oh yaudah yaudah

Oke.
Sebenarnya Raya sama Mondi itu ada masalah apa ya?
Kayaknya jarang banget deh Raya kayak gituin Mondi.
Gue jadi gak enak nih kalau nebak-nebak kayak gini.
Kayaknya mendingan gue langsung nanya aja deh sama Raya.
Siapa tahu ada masalah yang Raya belum cerita sama gue.
Ini gue mau nanya sama lo, Ray. Cuma gue agak-agak gak enak sih sebenarnya nanya ini sama lo. Lo mau nanya apaan?
Sih lo kayak ke orang lain aja, nanya nanya aja kali, Re. Soalnya pertanyaannya ini, Ray.
Agak menyangkut privacy lo. Lo beneran gak apa-apa nih gue nanya?
Privacy apaan sih? Kayak gini. Lo sebenarnya ada masalah apa sih sama Mondi? Masalah? Masalah apa?
Nggak ada. Ya, Rai. Jujur ya, gue tuh udah kenal lama sama lo sama Mondi. Jadi gue tahu.
Kalau misalnya kalian tuh ada berubah-berubah atau kayak gimana. Dan gue juga tahu, Ray, kalau lo tuh.
Lagi berusaha untuk menghindari Mondi. Dan kayak lo pindah fakultas HI, itu juga pasti kan.
Gara-gara Mondi kan? Rai, kalau emang ada masalah, please lo cerita sama gue. Siapa tahu.
Gue bisa bantu kasih saran.
Emang gak bisa bohong sama lo kali ya, Re. Ya, lo bener. Gue emang ngejauhin Mondi. Tapi semua ini gue lakuin.
Demi keluarga gue, Re. Demi Abah. Masanya papanya Mondi itu ngancem kalau misalkan gue gak ngejauhin Mondi, dia
Bakal ngajak duel Abah lagi. Ya gitu deh, Re. Sebenarnya sekarang tuh gue lagi galau berat.
Ngerti sih kalau gue ada di posisi lo juga pasti gue bingung banget, Ray. Itu berat banget.
Untuk saat ini sih kayaknya emang lo gak bisa berbuat banyak sih, Ray. Lo coba ikutin dulu aja.
Saran papanya Mondi. Ya kan demi kebaikan keluarga lo juga. Tapi Ray, kalau yang kayak
Masalah sampai pindah fakultas, sampai lo jauhin Mondi, kayak menurutku tuh terlalu ekstrim deh.
Sekarang gini ya, dulu kan lo tuh pengen banget ambil fakultas ini. Terus tiba-tiba aja sekarang lo berubah ke
Fakultas Hubungan Internasional. Iya, maksud gue gini ya. Namanya kuliah, kita kan pasti pengen.
Nekunin pelajaran yang emang kita udah minati dan udah kita niatin dari awal. Masa cuma gara-gara
Ini doang lo harus ngorbanin pendidikan lo. Dan juga yang kayak sama Mondi. Ya, kayaknya lo jangan.
Setega itu juga Ray sama Mondi.
Kelihatan banget lo pengen jauhin dia.
Lo gak mau deket-deket sama dia.
Dan gue rasa Mondi tuh juga sadar sama perilaku lo ini, Ray.
Takutnya dia mikir lo ada apa-apa sama dia.
Atau mungkin dia jadi mikir aneh aneh gimana?
Nah, untuk urusan sama Mondi.
Coba deh, Ray.
Lo pelan pelan aja.
Ya lo sekarang biasa dulu.
Baru nanti perlahan lo jaga jarak sama Mondi.
Ya, lo bener juga sih, Re.
Yaudah, kalau gitu mendingan sekarang lo foto dulu deh buat kartu mahasiswa, oke?
Kenapa gak sekarang aja?
Gak mau sendiri ya? Gue temenin deh, yuk.
Tapi soal jurusan gue tetep pindah jurusan ya.
Bukannya gue gak menghormatin input lo.
Gue rasa ini yang terbaik deh.
Ya menurut gue sih.
Gue yakin banget lo tuh udah tahu yang terbaik buat hidup lo.
Bikin setidaknya gue sekarang lega deh.
Gak kebayang sih sebenarnya perasaan papa kayak gimana sekarang.
Tiap hari itu pergi kerja, mendadak gak ada kerjaan, jobless.
Kalau nunggu papa cari kerjaan.
Iya ya, mendingan macan.
Macan aja yang cariin kerjaan.
Siapa tahu ada lowongan kerja buat papa.